Kriteria yang paling utama adalah.
Dedikasi kepada rakyat.
Kemudian komitmen kepada Pancasila dan Undang-Undang Dasar 45.
Bhinneka Tunggal Ika, persatuan.
Dedikasi kepada rakyat.
Komitmen kepada Pancasila.
Saya kira itu yang paling utama.
Dan hasil surveinya lumayan.